Ya, aktris Catherine Wilson akhirnya ditetapkan sebagai tersangka penyalahgunaan narkoba oleh Polda Metro Jaya.
Berikut pertanyaan atau pernyataan lengkap Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus dalam konferensi pers beberapa saat yang lalu.
Ini berhasil kita mengamankan ada dua tersangka.
Yang pertama, CW alias K sebagai pemilik rumah.
Dan yang kedua adalah J, kerjanya adalah sebagai security di rumah tersebut.
Kita temukan, kita amankan CW alias K bersama dengan J security-nya.
Barang bukti dua klip kecil sabu-sabu.
Beratnya yang klip pertama hampir 0,66 gram lah ya.
Kemudian klip satu lagi 0,4.
Sekitar 1 gram.